Aku mau jelaskan sesuatu sama kamu, Bella.
Mau apa lagi kamu ke sini?
Aku akan jelaskan semuanya sama kamu.
Apalagi yang harus aku dengar, hah?
Kamu itu selalu ngebohongin aku.
Lebih baik kamu pergi.
Aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Bella, tolong dengarkan aku, Bella.
Ini semua salah paham.
Tadi Bella nggak datang kan?
Bella datang, Viv.
Dia ada di depan ruangan kamu.
Tapi dia denger semua percakapan kamu sama Tiara.
Jadi Bella mendengar semuanya?
Iya, Viv, dia denger semuanya dengan jelas, Viv.
Aku harus jelasin semuanya sama Bella.
Bahwa apa yang kukatakan sama Tiara itu tidak sungguh-sungguh.
Aku katakan itu semua supaya Tiara tidak bunuh diri.
Eh, Gavin, kamu mau ke mana?
Sebelum kamu ketemu sama Bella.
Kalau kamu ingin membatalkan janji kamu tadi.
Lebih baik kamu gak.
Boleh masuk.
Pasti kamu gak tega.
Melihat Bella itu menangis.
Tapi kalau menurut mama itu nggak apa-apa.
Bella itu kan istri kamu.
Dia harus bisa menghormati kamu.
Jadi dia itu gak seenaknya pergi dari rumah.
Semua ini demi kebaikan Bella.
Mau apa lagi kalian ke sini?
Viv, udah cepetan kamu bilang, Viv.
Kamu bilang mengenai perasaan kamu sama Tiara yang sebenarnya.
Kenapa kamu menekan dia?
Kamu mau mempengaruhi dia?
Saya hanya ingin kasih tahu dokter.
Tiara nggak akan pernah bisa memiliki Afif.
Mereka nggak akan pernah bisa bersama, Dok.
Kenapa dia ngomong kayak gitu ya?
Afif, cepetan kamu bilang, Afif.
Aku tahu dokter sudah menyelamatkan hidup aku.
Aku minta maaf sama dokter.
Aku tidak bisa melanjutkan hubunganku sama Tiara.
Aku tidak bisa menikahi dia.
Aku minta maaf sama dokter.
Dan juga sama Tiara.
Afif pasti akan menikah sama kamu.
Kalian besok akan menikah.
Dava. Reno. Aku sengaja tidak memberikan nama untuk anak aku sampai Afif yang memberikan namanya.
Kamu mau nunggu Afif sampai kapan?
Bella, kamu itu istri aku.
Anak kamu anak aku juga.
Atau kamu ingin aku membeda-bedakan anak kamu dan anak aku?
Aku mau jelaskan sesuatu sama kamu, Bella.
Tunggu Bella, tolong maafkan aku.
Aku akan jelaskan semuanya sama kamu.
Aku dengar, hah?
Kamu itu selalu ngebohongin aku.
Lebih baik kamu pergi. Aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Bella, tolong dengarkan aku, Bella.
Ini semua salah paham.
Dengarkan aku dulu, dengarkan penjelasan aku.
Aku memang salah.
Tiara sudah dua kali ingin mencoba bunuh diri.
Aku sengaja mengatakan itu semua, Bella.
Tapi aku tidak sungguh-sungguh.
Aku cuma ingin supaya Tiara tidak melakukan bunuh diri.
Aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Semua harapan aku sama kamu itu udah hilang.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Bahkan kamu gak mikirin anak kamu.
Kamu tahu nggak?
Anak kedua kita, aku sengaja gak kasih nama karena aku nungguin kamu.
Aku tunggu kamu yang kasih nama.
tapi setelah kamu balik
Tapi setelah kamu balik ke sini,
Kamu itu cuma bisa bawa masalah ke kehidupan aku.
Nanti kita pikirkan bersama-sama nama bayi itu.
Udah gak perlu.
Karena Reno suami aku udah kasih nama untuk anak aku.
Nama anak aku adalah Dava.
Jadi sebaiknya kamu pergi dari sini.
Udahlah, udahlah Afif.
Kamu gak usah minta maaf lagi sama aku.
Aku udah bolehin kamu kok nikah sama perempuan itu.
Asalkan kamu kasih Syifa anak aku.
Karena Syifa adalah anak aku.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Dia bicara sama siapa ya?
Jangan-jangan ada seseorang di kamar Emma.
Berani kamu masuk kamar istriku.
Keluar kamu dari sini!
Lo kenapa masuk kamar orang seenaknya, Viv?
Kamu itu masih istriku, Bella.
Kamu harus tahu itu, kamu harus ingat.
Bella, Bella.
Itu bukan urusan kamu, Bella.
Dia itu udah bukan suami kamu lagi.
Pergi kamu dari sini.
Lo tuh kenapa sih, Viv?
Kenapa lo gak bisa membiarkan Bella hidup bahagia, Afif? Kenapa?
Kalian salah paham.
Tolong dengarkan penjelasanku dulu.
Kalian salah paham.
Salah paham apa?
Kamu menyelinap masuk ke kamar istriku.
Tolong dengarkan aku dulu.
Enggak, Afif, cukup!
Gua gak mau denger penjelasan dari lo, Afif.
Udah cukup, Viv, cukup.
Lo udah menghancurkan kehormatan Bella dengan menyelinap masuk ke kamar dia.
Dia istri gua sekarang, Viv.
Lu gak ada hak sama sekali.
Lo jauhin keluarga gue, lo pergi dari sini.
Kamu pikir pernikahan kamu sama Bella itu sah?
Pernikahan kalian tidak sah.
Kalaupun memang pernikahan gue sekarang gak sah, gue akan urus sampai pernikahan ini sah.
Bella akan tetap jadi istri gua.
Kembali ke istri kamu.
Kembali ke Tiara.
Aku hanya ingin bicara dengan Bella.
Izinkan aku bicara sama dia.
Kalau dia keluar,
Ayo keluar, Bella.
Aku ingin bicara sama kamu, Bella.
Oke, udah cukup.
Afif, cukup!
Lo lihat sendiri kan, Viv?
Bella nggak mau keluar, Viv.
Bella nggak mau ketemu sama lo, Viv.
Sekarang lebih baik lo pergi, Fev.
Aku ingin bicara sama kamu.
Kamu itu masih istri aku, Bella.
Kamu udah janjikan sama Reno.
Supaya kamu itu gak peduli sama orang lain.
Kamu gak dengerin kata-kata orang lain, terutama Afif.
Kamu harus ingat sama janji kamu sama Reno.